Apakah PON ini akan diselenggarakan dengan penonton penuh?
Atau dengan sebagian penonton.
Ataukah dengan tanpa penonton.
Itu akan ditentukan pada bulan September.
Bapak Presiden akan menentukan itu setelah mendengarkan saran-saran dari pihak terkait.
Baik dari Satgas COVID-19, dari Kepolisian Republik Indonesia, dalam hal ini Kapolri dan Kapolda.
Juga dari jajaran TNI, dan semua, dan tentunya dari Pak Gubernur selaku kepala pemerintahan daerah itu sendiri.